Ya, pantauan langsung arus mudik kali ini akan disampaikan langsung oleh produser lapangan kami Mutia Wiro Sastro dari Gerbang Tol Cikarang Utama.
Kita langsung menghubungi Mutia. Selamat malam, Mutia.
Kalau tadi kita dengarkan kebijakan dari Menteri PUPR Basuki Hadimuljono yang menyerahkan kebijakannya kepada Kakor Lantas ya.
Untuk mengambil keputusan ketika nanti terjadi kemacetan yang panjang.
Bagaimana kemudian mekanisme di lapangan yang akan diterapkan yang Anda dapatkan informasinya?
Baik, untuk kebijakan tersebut, Indra, sesuai dengan laporan Anda sebelumnya,
Memang untuk alternatif begitu untuk masyarakat agar tidak mengular kemacetan di sepanjang arus tol di berbagai titik di Indonesia.
Memang untuk kenyataannya, kenyataan di lapangan sendiri di Hamin 4 kali ini pada 10 Juni 2011 Juni maksud kami 11 Juni 2018 sampai saat ini memang belum diaplikasikan.
Karena memang dari PT Jasa Marga sendiri mengatakan bahwa ini
Diskresi dari kepolisian dan juga disposisi dari Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat memang baru turun kemarin 10 Juni.
Sehingga untuk mekanismenya hari ini pun belum dapat dibeberkan lagi, belum dapat didetilkan lagi kepada masyarakat.
Kemudian Indra, untuk keadaan sendiri di sekitar ruas tol Jakarta Cikampek sampai saat ini memang ramai lancar.
Berhubungan pula dengan apa tadi alternatif begitu yang diberikan dari PT Jasa Marga, memang untuk Jakarta Cikampek sendiri belum cukup aplikatif.
Karena memang antrian di sepanjang Jakarta Cikampek memang mengular hanya 10 sampai 15 kendaraan saja.
Jadi belum ada urgensi untuk mengaplikasikan penggratisan tol jika antrian lebih dari 3 km.
Dan sampai saat ini pun yang dapat kami himpun data yaitu 59.140 kendaraan hari ini yang melaju di sepanjang gerbang tol Jakarta Cikampek.
Namun kendaraan masih dapat melalui gerbang tol Jakarta Cikampek dengan lancar dan tidak ada kendala di dua arah.
Sampai saat ini, Indra, memang untuk gerbang tol Jakarta Cikampek sendiri yang tadi sudah dilakukan kontraflow.
Ataupun juga rekayasa lalu lintas lain seperti adanya pemberlakuan dua arah begitu dan juga penyempitan jalur.
Ini hanya berlangsung pada pagi hari tadi saja pada pukul 10, namun itu pun tidak berlangsung lama, hanya sekitar 30 menit sampai 60 menit saja.
Sehingga sampai saat ini gerbang tol Cikarang Utama masih dirasa cukup begitu dilalui oleh para pemudik.
Namun diimbau kembali, ada juga himbauan Indra nanti malam mulai pukul 00 sampai tanggal 14 Juni diingatkan kembali sesuai dengan Permenhub tanggal 34 tahun 2000.
Gitu yang mengatakan memang untuk kendaraan bertonase besar atau kendaraan golongan 3, 4, dan 5 dilarang untuk melalui 9 ruas jalan tol di Indonesia termasuk di gerbang tol Jakarta Cikampek.
Untuk itu kita masih akan pantau terus, Indra, apakah dengan adanya kebijakan tersebut, Permenhub tersebut, apakah berpengaruh dengan jumlah kendaraan dan juga kelancaran untuk masyarakat berkendara.
Apakah lancar ataupun juga akan tereskalasi begitu untuk jumlah kendaraan sendiri sampai malam nanti. Kita masih akan terus pantau. Indra.
Baik, terima kasih Mutia Wiro Sastro melaporkan langsung dari gerbang tol yang ada di Cikarang, Jawa Barat. Terima kasih, Mutia.
Dan demikianlah Go Mudik Update kali ini. Kami
Akan terus perbarui informasi seputar arus mudik Lebaran 2018 ini setiap jam dan satu jam mendatang kami akan hadirkan informasi terbaru.
Dan Anda bisa mendapatkan informasi terkini seputar lalu lintas arus mudik melalui aplikasi yang bisa Anda ambil.
Aplikasinya bernama GoMudik CNN Indonesia yang dapat Anda unduh begitu di smartphone Android serta iPhone.
Saya Indra Maulana, terima kasih dan sampai jumpa.